Pulang, Bang Ojak. Pulang, Mbak Yanti? Iya, udah sore. Mau masak buat bukaan, Bang Ojak. Oh. Mari. Ya.
Emak nyuruh Bang Ojak nganterin kue.
Iya, tadi udah telepon.
Mau udah nungguin di dalam, Bang Ojak.
Cuma tadi ditanyain.
Gak tahu, Mot.
Bapak saya tadi nelpon.
Jam dinding, Bu.
Hati-hati lain kali kalau bawa motor, Bang.
Masya Allah, Pak.
Bapak di mana, Pak?
Bensinnya habis, Bang.
Enggak. Lah, kenapa kok?
Maaf.
wah asli gaya nggak dikirain camaranya

Usah ngebut-ngebut.
Aja Mas Pur takut, peleknya bengkok lagi.
Kok bisa bisanya sih, Pak, kekunci di kamar mandi?
Elo, elo, bapak juga nggak tahu atuh, Tis.
Tahu-tahu pintunya susah dibuka.
Terus kenapa handphonenya mati atuh?
Habis baterainya, Tis.
Untung aja masih bisa nelepon.
Terus itu pintunya gimana?
Emang Babe bisa benerin pintu?
Bapak mau minta anterin.
Beli gagangnya aja.
Biar Bapak yang benerinnya mah.
Emang Bapak bisa benerin?
Ulu ulu, apa yang Bapak nggak bisa benerin, sok?
Ya, nggak gitu juga kali, Mas Pur.
Nggak usah dilatih terus.
lebih sekarang udah tawar dua jam soalnya

sepia amat wot
Tadi ada Kang Tisna.
Terus buru-buru pulang.
Tadi panik pasti telepon bapaknya.
Tahu.
Tadi sih minta tolong.
Minta tolong gimana?
Gak tahu, Mas Pur.
Beneran, Mas Pur.
Bikin batal puasa aja.
Ya buat ngebohongin gue lah.
Ada apa, Pak?
Saya jualan jam dinding.
Mas, pelan amat sih.
Biar pelan asal selamat.
Selamat sih selamat, kapan nyampe nya?
Ya masih lama, orang masih jauh.
Yaudah kalau masih jauh cepetan dikit.
Emang pelek baru?
Bukan, kemarin saya pakai pelek baru.
Bang, terus bengkok.
Ah, yaudah buruan dikit, saya capek.
Pengen cepet-cepet nyampe rumah.
Jangan itu naikin dikit lah, Bu.
Itu juga udah kemahalan.
Ribu deh.
Nih saya kasih baterai cadangannya nih.
Enggak, udah.
Ribu buat ongkos capek jalan kaki aja kurang, Bu.
Siapa suruh jalan kaki?
Ya udah deh, Bu, 40.000 aja biar balik modal aja.
Kagak mau, ini juga saya kagak tahu beli buat apaan.
Udah, kalau mau 25.000 ya.
Belum boleh atuh, Bu.
Ya udah, makasih.
Bukan, itu jam.
Jangan dibawa.
Jualan jam ya, Mak?
Di rumah juga udah ada satu, udah cukup.
Iya, mak juga mikirnya begitu.
Tadinya sih mau beli.
Cuma buat beramal doang.
Kalau mau beramal tapi nggak ikhlas juga percuma, Mak. Betul?
Pak, itu bubur kacang hijaunya udah mateng.
Kayaknya baru sebentar.
Sebentar gimana toh? Kan udah dari tadi.
Ah, baru sebentar, mah.
Papa nggak percayaan amat sih.
Makanya dicobain dulu kalau nggak percaya.
Loh, maksudnya dicek udah empuk apa belum.
Mama aja dah.
Mama udah ngecek, makanya Mama bilang udah mateng.
Sana toh, Pak, mbok dicek.
Pulang, Bang Ojak.
Pulang, Mbak Yanti.
Iya, udah sore. Mau masak buat bukaan, Bang Ojak?
Mbak Tati belum masak buat bukaan, Bang Ojak.
Emak nyuruh Bang Ojak nganterin kue.
Iya, tadi udah telepon.
Mau udah nungguin di dalam, Bang Ojak.
Cuma tadi ditanyain.
Anterin ke rumahnya Ponjum.
Iya, Po Juminten.
Lu udah pernah ke sono kan?
Di Rawa Bebek 13.
Ojak lupa, Mak.
Udah tua lu.
Emang ada alamatnya, Mak?
Itu ketan hitamnya nanti lembek.
Ya kematengan, piye toh?
Baru sebentar kok.
Baru sebentar gimana?
Itu kan tadi bareng sama bubur.